Libur panjang perayaan Natal dan Tahun Baru dikhawatirkan akan kembali menimbulkan lonjakan.
Kasus positif COVID-19. Peningkatan pergerakan masyarakat di musim liburan kerap disusul oleh
Peningkatan kasus positif virus corona. Selama pandemi, pola peningkatan pasca liburan telah
Terjadi tiga kali. Pertama, pasca liburan perayaan Idul Fitri. Kedua, libur panjang perayaan Hari
Kemerdekaan dan Tahun Baru Islam. Dan terakhir, libur panjang perayaan Maulid Nabi Muhammad. Data Satgas.
COVID-19 menunjukkan pada periode libur panjang ketiga, peningkatan kasus aktif melonjak hampir
Dua kali lipat dalam waktu satu bulan saja. Saat ini, kondisi yang kita hadapi adalah masih tingginya.
Laju penularan sehingga masih banyak kasus baru yang ditemukan dari setiap pemeriksaan.
Ini adalah bukti masyarakat masih ceroboh sehingga mereka membahayakan diri sendiri dan orang lain.
Di tengah pandemi yang belum berakhir ini. Walau demikian, sejumlah epidemiolog menilai penanganan
Virus corona di Indonesia belum dilakukan maksimal oleh pemerintah. Menurut epidemiolog
Mas Dalina Pane, pemerintah terlalu berfokus terhadap sosialisasi jargon yang dinilai sebagai
upaya penyelamatkan pandemi covid sembilan belas tersebut di indonesia
Pemerintah dinilai cenderung menyalahkan masyarakat karena tidak mematuhi protokol.
Kesehatan. Menyalahkan masyarakat adalah upaya yang paling gampang. Jadi masyarakat yang salah. Padahal
Sebenarnya ketika masyarakat tidak melakukan itu, itu menandakan kegagalan kita melakukan perubahan.
Perilaku dan mendidik masyarakat. Jadi kalau masyarakat kita bandel, kalau masyarakat kita bodoh,
Maka aparat pemerintah itu berarti gagal merubah perilaku dan gagal mencerdaskan kehidupan atau
Mendidik masyarakat untuk mengikuti protokol kesehatan. Epidemiolog Universitas Indonesia.
Iwan Aryawan turut menyatakan hal serupa. Menurut Iwan, selama liburan pergerakan masyarakat akan
Meningkat. Sebaliknya, kepatuhan penerapan protokol kesehatan akan turun.
Contohnya gitu kan, kita kan masih banyak lihat bahwa contoh-contoh di televisi ya, misalnya para pejabat rapat nggak pakai masker gitu kan, ya. Nah, itu kan masyarakat melihat secara tidak langsung, oh kalau rapat nggak apa-apa nggak pakai masker, ya padahal kan meskipun rapat pertemuan kita
Edukasinya yang mesti baik gitu kan ya. Kalau denda tidak akan menyelesaikan masalah.
Karena yang bisa didenda, yang bisa kelihatan kan di tempat umum.
Begitu kumpul keluarga di dalam kantor aja susah untuk mengamatinya.
Hingga 27 Desember 2020, ada lebih dari 109 ribu kasus aktif positif virus corona di Indonesia.
Angka ini diperkirakan akan terus meningkat hingga libur panjang perayaan Tahun Baru berakhir.
Sedangkan pada 25 Desember lalu, Indonesia mencatat rekor angka kematian tertinggi dalam satu hari, yakni 258 orang. Mumtazah Chatradiningrat, Robin Kitt, Jakarta.